Persebaya Surabaya kedatangan pemain asing baru asal Brasil untuk melihat kemampuannya lebih jauh.
Pemain yang berposisi sebagai striker ini akan dimainkan dalam turnamen Piala Gubernur Kalimantan Timur 2018.
Persebaya Surabaya menambah amunisi asingnya Pedro Henrique Corte Oliveira Gois.
Pedro adalah striker asal Brazil yang memiliki dua kewarganegaraan, yakni Brazil dan Timor Leste.
Klub terakhir Pedro adalah Hamrun Spartans di Liga Malta.
Ia juga pernah membela klub sepak bola Iran, Sepahan, dan klub sepak bola Korea, Daehong Citizen.
Pedro yang masih dalam proses trial di Persebaya ini berlatih bersama Persebaya di lapangan Polda Jatim pada Senin sore.
Dalam sesi game, pesepak bola berusia 26 tahun ini bahkan sudah mencetak gol sebanyak dua kali.
Pemain bertinggi badan 183 cm ini mengaku senang bila bisa bergabung dengan Persebaya.
Salah satunya karena memiliki supporter yang fanatik.
É um mercado que vai ser bom e pelo Persebaya, por fato de vir pelo Persebaya, pela torcida, né? A torcida é bonita, a festa é bonita, então acho que isso ajuda bastante.
Sementara itu, presiden klub mengaku berhati-hati dalam merekrut pemain.
Persiapan Persebaya terbilang sangat mepet dibanding dengan tim lainnya.
Namun bagi manajemen, merekrut pemain asing tidak bisa sembarangan.
Kita ingin jadi tim, mungkin teman-teman sudah menyadari kalau Persebaya ini nggak kayak kebanyakan timnya.
Jadi kurasi pemainnya jauh lebih careful ya.
Jadi karena kita punya basic team yang chemistry-nya bagus.
Dan chemistry itu jauh lebih mahal dari bintang mana pun.
Untuk melihat kemampuannya lebih jauh, rencananya Pedro akan diturunkan dalam turnamen Piala Gubernur Kaltim 2018.
Yang mulai bergulir 23 Februari hingga 4 Maret 2018 mendatang di Balikpapan.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.